Kerja sesuai dengan passion kamu.
Aku cuma pengen bikin kamu bahagia, Sel.
Malah bikin gue terlihat bodoh, tau gak?
Selama ini gue pikir.
Gue punya kemampuan nyanyi.
Sukses ya, Mbak. Terima kasih.
Itu tadi penampilan yang sangat luar biasa banget loh.
Luar biasa, tapi saya gugup tadi.
Kalau gugup kan wajar pertama kali, Mas.
Oh ya, ini karena acaranya juga udah selesai.
Saya mau memperkenalkan diri saya.
Kenalin, saya Rifki.
Saya itu yang upload videonya Michelle.
Yang menjadi viral kemarin itu.
Dan saya juga manajernya dia.
Sekaligus pacarnya Michelle. Gak kena.
Mas ini pacar sekaligus manajer Michelle.
Betul sekali, Mbak.
Ternyata apa yang gue usahain selama ini sama botol kecap.
Gue gak sehebat yang dipikirin botol kecap.
Loh, kamu kenapa?
Enggak, ini pasti kamu kenapa-napa.
Coba kamu cerita dulu sama aku.
Ada apa ya?
Nadif, lo tuh bisa gak sih tahan emosi?
Jangan sampai kayak gitu.
Michelle itu perempuan walaupun dia anak IPA.
Nona, dan kamorang semua e.
Beta ini ngerasa toh.
Nona Ipa kepala batu itu dia tidak menghargai sekali.
Kalau katorang punya peraturan IPA IPS yang ada di katorang punya sekolah ini.
Kamorang tadi lihat dan dengar sendiri toh.
Peraturan ini tidak jelas dan tidak pantas untuk dipertahankan.
Ya beta sebagai Menteri Pertahanan Negara IPS.
Paling kesal sekali kalau dengar model begitulah.
Tapi lo bisa kan gak usah sewot kayak gitu sama Michelle?
Lagian apa yang diucapin sama Michelle itu bener kok.
Nona Riva, kenapa Nona ikut belain Nona Ipa kepala batu itu?
Padahal kan katorang semua tahu.
Kalau peraturan IPA dan IPS itu.
Apa konsekuensinya kalau katorang melanggar itu?
Dan ini bukti nyata sudah ada.
Davin dan Nona Ani ini.
Sudah pernah merasakan itu.
Tapi benar kok apa yang dibilang Nadif.
Gue juga agak nyesel dulu pacaran sama Budi.
Gue juga malu banget pas diarak sama anak-anak IPA dan IPS.
Gara-gara ada gue di sini.
Suasana jadi gak enak kayak gini.
Enggak kok. Kenapa jadi lo yang gak
Ya gara-gara gue duduk di sini.
Lo gak usah ngerasa gak enak.
Orang bukan lo kok yang salah.
Nona Tasya kenapa bicara seperti begitu?
Karena dari tadi beta marah-marah.
Tapi beta marah-marah itu tuh.
Semuanya untuk Nona Ipa kapala batu itu.
Semua ini kalau bukan karena beta menghargai beta punya kawan Rifki itu.
Nona Ipa itu sudah.
Habis tadi dari beta itu.
Gak usah deh dibahas-bahas lagi masalah beda negara kayak gitu.
Gak ada abis-abisnya, capek tau gak?
Bagaimana beta tidak kesal, nona?
Padahal katorang semua di sini kan.
Sudah berusaha baik sama nona ipa kepala batu itu.
Ya walaupun beta ini ngelakuin semua ini karena.
Demi katorang punya kawan Rifki.
Nona Ipa itu dia rese tarus toh?
Udahlah, asli.
Daripada mikirin IPA dan IPS.
Mendingan gue pesen yang tadi.
Pesan apa tadi?
Mie goreng ya?
Bu, bentar ya.
Siapa lagi sih nih?
Kalau dia minta ngelakuin hal-hal yang kayak kemarin.
Mami so tired.
Mami itu baru datang naik ojol.
Kamu gak tahu ya?
Mobil mami tuh dikempesin.
Ini pasti ulah orang-orang yang meneror kita semalam.
Untuk urusan mobil mami tuh udah tenang aja ya.
Karena Arin tuh udah kasih pelajaran buat orang yang udah ngirim orang-orang buat neror kita, Mi.
Dia yang udah ngirim orang-orang buat neror rumah kita.
Habis itu dia kesel, kita udah ngerjain mamanya Michelle.
Berani banget dia ya.
Udah Mi, tenang aja.
Arin udah kasih pelajaran kok buat si Aldino.
Kamu ngapain dia?
Arin udah kasih tau ke Michelle kalau sebenarnya Aldino itu ponakannya Madam Pretty.
Dan yang bikin Michelle bisa jadi penyanyi kafe itu diatur juga sama Aldino.
Mi bayangin tadi mukanya Michelle itu merah banget.
Terus dia mau nangis lagi.
Iya, Tante, lucu banget.
Terus ya, aku yakin banget nih nanti abis ini Michelle pasti bakal ngamuk banget sama Aldino.
Kamu melempar satu batu, dapat dua burung.
Kok dimatiin sih, Rin?
semuanya kopuh ya
Ya bilangin kayak beliin tas untuk Bella satu gitu.
Ntar aja lah urusan itu yuk.
Gue juga udah selesai.
Kenapa mata kamu silap gitu?
Lo ada hubungan apa sama Madam Pretty?
Pasti Mike udah bocorin semuanya.
Ah, Sel, kamu tenang dulu ya.
Aku bisa jelasin semuanya kok.
Lo ada hubungan apa sama Madam Pretty?
Lo keponakan ya kan?
Madam Pretty itu tante aku.
Sel, bukan maksud aku kayak gitu, Sel.
Aku ngelakuin ini semua.
Karena aku tuh pengen kamu tuh kerja sesuai dengan passion kamu.
Aku cuma pengen bikin kamu bahagia, Sel.
Malah bikin gue terlihat bodoh, tau gak?
Dan sekarang gue ngerasa bodoh.
Selama ini gue pikir.
Gue punya kemampuan nyanyi.